Bang Novel mendengar peristiwa ini kapan?
Apakah setelah pagi tadi diangkat?
Atau semalam sudah mendengar sebenarnya informasi-informasi?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bahwa pada posisi itu saya ada di atas panggung.
Ada satu kru TV yang menyampaikan kepada saya.
Ada katanya rame-rame.
Namun setelah saya ke sana.
Udah selesai. Saya pikir selesai, udah clear.
Ada apa? Memang.
Nah, ini kan kita bertanda tanya, ya kan.
Copet ini copet yang memang profesi.
Apa memang copet jadi-jadian gitu.
Yang dikondisikan untuk.
Karena setiap momen-momen.
Event-event yang kita buat.
Selalu ada upaya-upaya provokasi-provokasi.
Untuk menggagalkan acara.
Membuat rusuh atau membuat kisruh.
Nah, itulah makanya kami sebagai jurnalis.
Kan kemudian meng cover itu.
Untuk kemudian bisa diselidiki dan di cross check.
Polanya seperti apa kan?
Tapi yang terjadi kemarin kemudian teman-teman.
Mendapatkan perlakuan seperti itu.
Ini kan mungkin ada kesalahpahaman.
Daripada laskar yang memang.
Artinya kalau sudah tugas mereka ini.
Karena laskar ini ada laskar FPI.
Ada Jawara 411, mereka gabung.
Nah, mereka gabung di situ untuk mengamankan.
Yang mereka memang tugasnya untuk mengamankan.
Jadi kalau ada insiden semua yang
Ada di situ yang bukan seragam.
Yang bukan dari kita, kita pegang, kita amankan.
Siapa pun kita nggak mendengar wartawan.
Karena kan kita nggak tahu modus daripada operandi copet ini.
Memang udah koordinasi yang belaga.
Nyaru jadi wartawan, megang kamera dan sebagainya.
Harus kita pegang dulu.
Nah, harus diamankan dulu gitu.
Termasuk termasuk menghapus semua rekaman. kalau memang sudah didata,
Apa yang terjadi itu merugikan kita.
Nah, ini yang perlu dijelaskan.
Ini kan kita nggak tahu.
Saya kan megang media.
Sebelumnya di atas panggung itu saya bersama.
Beberapa wartawan yang memang koordinasi.
Nah, kemudian juga di depan banyak wartawan.
Dan media semuanya termasuk salah satu televisi.
Udah saya kondisikan dari jauh hari yang mereka koordinasi.
Sudah rapi itu semua.
Nah, ini saya bertanya di belakang panggung.
Ada urusan apa wartawan di belakang panggung gitu kan?
Ini yang perlu dipertanyakan, ada apa gitu.
Jadi salah teman-teman wartawan yang berada di
Iya, karena nggak ada koordinasi.
Mas koordinasi dengan siapa?
Oh, salah berarti.
Ya, mungkin saya perlu luruskan.
Bahwa itu bersifat terbuka ya.
Acaranya bersifat terbuka bahwa.
Tapi untuk peliputan harus koordinasi.
Karena semua wartawan koordinasi dengan saya.
Karena itu adalah di.
Artinya bisa ilegal.
Sana ada berapa wartawan?
Saya pikir ada puluhan ada, belasan ada.
Berarti kalau misalnya mengambil terminologi Bang Novel sekarang.
Artinya belasan wartawan itu ilegal?
Iya, karena kita nggak ada koordinasi dengan mereka.
Sekalipun dari media yang betul ada. kita terbuka.
Terbuka, kita membantu untuk meliput.
Dan kita membantu untuk mereka.
Menyampaikan daripada tugas jurnalistiknya.
Itu kita dukung.
Dan saya nggak ada.
Mas siapa sih namanya?
Nggak ada loh di handphone.
Saya Dari CNN Indonesia.
Saya ingin meluruskan begini.
Harus jelas dulu nama siapa.

Bahwa area Monas itu adalah area publik.
itu persis seperti yang kemarin ditanyakan oleh teman teman
Saya memegang memang media center ini.
Memegang ada 400 wartawan loh. Saya ingin meluruskan.
Ada beberapa media.
Bahwa tempat perhelatan acara itu adalah area publik.
Yang kedua, acara
tapi area publik itu harus di depan mas
Ngeliput ini di belakang ada urusan apa?
Acara yang dihelat pun juga menyangkut dengan kepentingan publik.
Ketika kalau perspektifnya pihak penyelenggara bahwa.
Harus apa namanya itu, harus koordinasi.
Saya pikir teman teman yang hadir di situ.
Sudah dengan identitasnya sebagai media yang jelas.
Aku pikir tidak ada persoalan.
Yang penting mereka tidak apa namanya itu.
Kita menghormati blokade.
Yang dibikin oleh panitia.
Tetap berada di luar perimeter itu.
Hanya menunggu narasumber yang turun dari mobil.
Untuk masuk ke dalam area panggung.
Nah, pertanyaannya begini.
Jika untuk semua urusan harus kami koordinasikan.
Misalkan dengan narasumber yang sangat sulit diprediksi.
Kapan pergi dan kapan datang.
Datang dan perginya. Gitu kan.
Ya, publik menunggu dari kegiatan itu apa yang bisa kami laporkan gitu.
Nah, dilalahnya terjadi peristiwa itu.
Yang menurut konsen kami.
Ya itulah kewajiban jurnalis ingin memastikan.
Bahwa terdengar sayup-sayup itu adalah copet yang diamankan.
Kita ingin pastikan apakah benar copet.
Seperti yang Bang Novel.
Atau jangan-jangan copet jadi-jadian.
Bagaimana publik bisa tahu?
Kalau tidak kami cross check.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.